Legowo gitu. Mau diapa-apain juga ayo gitu. Yang penting Aladinnya udah ada deh.
Yang pusing sama kalian. Ih, diaminin harusnya. Amin. Bikin selusin, inget ya, Mbak ya.
Kenapa sih teriak-teriak? Ya ampun, suara kamu kenceng sekali, marah-marah. Aduh. Ini mah si Uya si.
Kiki, Mirna itu kerja nggak pernah bener. Ini kursi, meja, tuh mainannya Rena berantakan taruh.
Di sini nih kalau misalkan Andin jalan terus Andin kepleset tuh gimana, Ma? Sayang, meja kursi dari dulu.
Udah ada di sini. Udah sabar dong. Ya tetap aja mah. Harusnya mereka sadar kalau Andin mau jalan.
Andin mau lewat sini itu dipindahin semuanya.
Lapar kamu mau makan? Ya udah kita ke meja makan ya. Ya, pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan.
Tenang. Udah diberesin semua.
Perutnya? Enggak kok, Mas. Enggak? Udah. Pelan-pelan. Ih, pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan ya. Udah, biar saya. Ingat kata dokter, kamu nggak boleh ngangkat sesuatu yang berat-berat.
Kamu tuh tenang aja, Janin itu gak selemah itu dan Andin akan baik-baik aja kok.
Iya, Bu Bos, saya kan dulu juga pernah hamil.
Ya, Bu.
Saya juga. Kamu bisa diam nggak, Mirna?
Mas.
Ambil. Nggak suka baunya ya? Kamu tuh gimana sih, Ki? Masa bisa sampai nggak tahu kalau Andin nggak bisa
Nyium bau ayam. Tenang, tenang, tenang. Ya udah makan yang lain ya. Pengen makan burger. Kiki. Iya, Mas. Burger. Burger, burger. Ih, untung aja tadi udah.
Buruan. Iya, Mas, ya. Buruan, Ki. Stay. Andin lapar, Ma. Iya, aduh. Sini, sini. Tenang, tenang. Ya ampun. Pelan, pelan, pelan, pelan, Ki. Sini, sini, sini. Sini burgernya. Ya ampun. Sini, mau makan burger dulu ya.
Kenapa? Kenapa? Nggak mau itu daging, Mas. Daging sapi aku nggak mau. Kasian dong. Sana buat lagi.
Aduh, nggak kebayang deh ya Kia, rempong banget.
Kita pasti dikit-dikit meskipun diomelin ya Mbak ya, disembur kayak itu ya Mbak ya. Kita ikhlas.
Kita mah legowo gitu. Mau diapa-apain juga ayo gitu. Yang penting Aladinnya udah ada di sini. Aladin, Aladin, Aladin.
Mbak.
Amin. Bikin selusin inget ya, Mbak ya. Kita yang repot. Iya, enggak. Main bola bareng-bareng selusin. Kenapa aku terus-terusan kepikiran?
Halo Pak Randy. Pak, saya sudah
Cek barusan, transferan sudah masuk.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Besok aku harus berangkat pagi-pagi.
Aku mau pastikan hasil tes ini asli ke lembaga tesnya.
Nino belum tidur.
Ngapain sih dia ngeliatin hasil tes itu terus?
Nino kayaknya masih memikirkan.
Gimana kalau besok?
Ke lembaga tes DNA.
Terus cek hasil lab itu.
Pasti akan ketahuan dong.
Kalau Aldebaran udah malsuin.
Hasil tes DNA nya.

terima kasih banyak ya pak
terima kasih banyak ya pak
terima kasih banyak ya pak
terima kasih banyak ya pak
terima kasih banyak ya pak
Aku.
terima kasih banyak ya pak
terima kasih banyak ya pak
Oma.
Kok belum tidur?
Kamu ngapain di sini?
Eh, kenapa, Nak?
Aku mau tanya boleh nggak, Ma?
Aladin Anura itu apa?
Artinya aku punya adik.
di sini kita kita sekiranya di kita sudah sedia
aku ingin tahu